Terkait dugaan hinaan terhadap Presiden Jokowi, pemerintah tidak akan mempermasalahkan laporan polisi oleh relawan Jokowi terhadap Rocky Gerung.
Presiden Jokowi bahkan tidak akan mengadukan perkataan Rocky yang dinilai menghina.
Menurut Menko Polhukam, Mahfud MD, Undang-Undang ITE terkait penghinaan merupakan delik aduan.

Zainal Ma'arif itu wakil ketua.
Rindu Sujana.
Karena Pak SBY mau mengadu.
Dan di proses ini Pak Jokowi tidak mau.
Oleh sebab itu kita berharap. Baik.
Ya banyak juga nih masukan kepada saya dari.
Indonesia, aktivis, masa negara.
Diam aja. Kepala negara.
Di Kanor, belakangnya dan sebagainya. Saya nyewa real tadi.
Terus saya tanya.
Di depan istana belum ada kode sosial.
Rencana mengajukan.
Bisa saja delik ini berkembang.
Orang sudah menganggap ini masalah dan menimbulkan.
Bisa lebih berbagai daerah di medsos.
Bisa saja berkembang.